Ikatan Dokter Indonesia atau IDI menyatakan menolak menjadi eksekutor hukuman kebiri sebagai hukuman tambahan bagi pelaku kejahatan seksual kepada anak.
Kepala Biro Hukum Ikatan Dokter Indonesia Dr. Nazar menegaskan bahwa sikap penolakan itu bukan berarti IDI menolak menjalankan perintah undang-undang.
Menurut Nazar, para dokter tidak bisa melaksanakan eksekusi karena terikat sumpah kode etik profesi kedokteran.
IDI sendiri sempat mengusulkan opsi alternatif berupa hukuman tambahan, yaitu tambahan hukuman penjara sepertiga dari hukuman pokok dan juga rehabilitasi bagi pelaku. Ya gitu dihubunginya si eksekutor. Kami juga pengennya seperti itu, apalagi kami memang tugas kami itu sebagai mencari menunggu.
Ini saya minta tolong. Sebagai eksekutor itu dokter itu tidak bisa, tidak boleh.
Jangan dikatakan, loh ini perintah undang-undang.
Tolong dilihat, ada lafal sumpah dokter.
Yang mengatur tentang masalah-masalah menjunjung tingginya harkat kemanusiaan.
Ada kode etik profesi yang berlaku universal di organisasi kita di negeri tercinta ini, dibukukan dalam kodeki.
Sebelumnya, hari Rabu kemarin, Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR mengesahkan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang atau Perpu Nomor 1 Tahun 2016.
yang merupakan perubahan kedua atas undang undang nomor satu tahun dua ribu enam belas
dan perubahan kedua atas undang undang nomor dua puluh tiga tahun dua ribu dua tentang perlindungan anak
Namun fraksi Partai Gerindra dan PKS menolak pengesahan Perpu tersebut.
Salah satu poin penting dari Perpu ini adalah penambahan hukuman kepada pelaku kekerasan seksual dengan sanksi hukuman kebiri kimiawi.
Sebelum disetujui, penetapan Perpu ini sempat ditolak oleh dua fraksi di parlemen, yaitu Gerindra dan PKS.
Namun akhirnya mereka menghormati keputusan mayoritas fraksi hingga akhirnya Perpu ini disahkan dengan beberapa catatan.
Dan jikalau mayoritas fraksi di DPR RI ini menyetujui, kami dari fraksi Gerindra menghormati keputusan tersebut.
Tetapi berdasarkan prinsip, kami harapkan nanti ditambahkan sebagai catatan bahwa fraksi Partai Gerindra masih belum bisa menyetujui.
Bahwa setelah disahkannya tetap akan ada revisi undang-undang.
Perlindungan anak untuk bisa lebih komprehensif dan dapat diimplementasikan secara efektif.
Kalaupun kami harus setuju mengikuti pendapat mayoritas fraksi-fraksi, maka catatan yang terpenting yang tidak boleh terpisahkan.
Bukan saja disepakati oleh fraksi-fraksi, tetapi di sini ada pemerintah, ada menteri, kita harus bersepakat bahwa Perpu ini nanti kita akan revisi.
Dibuat undang-undang yang lebih komprehensif, yang lebih bisa menjawab persoalan, dan ini harus menjadi kesepakatan kita bersama.